Membangun bangsa dan negara itu bukan hanya bicara politik praktis, tapi ada sebelumnya.
Mau seperti apa? Dan kami bersepakat bahwa ini nggak boleh berhenti sampai di sini.
Bicara politik itu bukan berarti kemudian stop sampai di sini seolah-olah selesai.
Tapi karena memang politik itu penuh dengan dinamika, sangat dinamis.
Tentu untuk bisa mencapai satu titik temu di tengah saja perlu waktu untuk bicara-bicara terus.
Namun kalau tidak perlu, tidak pernah bicara, pastinya akan selalu ada miskomunikasi.
Jadi ini mungkin pertemuan yang pertama, tapi insya Allah bukan pertemuan yang terakhir.
Dan untuk bisa mencapai kesamaan itu.
ya tentu kita perlu mencapai satu titik tempat bertemu di tengah saja
Waktu untuk kemudian sering-sering ketemu.